3 hari menjelang peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-74, Istana Merdeka mulai bersiap.
Gladi kotor upacara peringatan Hari Kemerdekaan mulai dilaksanakan sejak pukul 9.45 pagi waktu Indonesia Barat.
Persiapan detik-detik proklamasi Republik Indonesia dilaksanakan di lapangan Istana Merdeka.
Pasukan kirap bendera pusaka juga ikut serta dalam gladi kotor kali ini.
Termasuk para calon pengibar bendera pusaka yang nantinya akan bertugas untuk mengibarkan bendera pusaka.
Pada gladi kotor ini juga diikuti oleh peserta upacara yang terdiri dari 4 matra, yaitu Kesatuan TNI dari Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian Republik Indonesia.
Para pasukan pengibar bendera pusaka melakukan gladi kotor untuk mempersiapkan diri jelang upacara peringatan HUT RI ke-74 di Istana Merdeka. Bagaimana

Akan menjadi salah satunya akan menjadi fokus utama ya untuk para peserta upacara nanti di peringatan Hari Kemerdekaan 17 Agustus.
Mereka sudah melaksanakan gladi kotor sejak pukul 9.45 dan memang waktu pelaksanaannya sendiri disamakan dengan nanti upacara peringatan tanggal 17 Agustus.
Tepat pukul 10 di mana nanti juga akan terdengar meriam peringatan untuk peringatan detik-detik proklamasi.
Dan tadi memang sudah berjalan dengan cukup lancar.
Ada tim B dari mereka sudah melakukan kegiatan ini dengan baik, dapat mengikuti kegiatan ini dengan lancar untuk pengibaran sendiri.
Latihannya sudah dilakukan dengan baik oleh para capaska ini.
Dan nantinya para Capaska ini baru akan mengetahui tim mana yang akan menjadi pengibar maupun petugas pada hari H atau pada tanggal 17 Agustus sendiri.
Dan pengumuman ini nantinya akan langsung dibacakan oleh.
Kepala Garnison, akan termasuk juga untuk penunjukan komandan pasukan atau Danpas yang akan bertugas bersama dengan juga para pengibar bendera pusaka.
Dan selain itu untuk nanti di tanggal 15 Agustus masih akan ada gladi bersih, yaitu besok. Akan
Dan untuk pengukuhan itu sendiri akan dilakukan langsung dengan Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo.
Di mana nantinya mereka akan dikukuhkan sebagai pengibar.
Karena sampai hari ini kita sebut sebagai calon pengibar karena mereka belum melaksanakan tugasnya.
Dan nantinya Lady dan Maggie mereka setelah menjalani latihan yang hampir selama sebulan, hampir selama 30 hari.
Dan kemudian nantinya mereka di sini pada tanggal 17 Agustus akan melaksanakan penaikan atau menaikkan bendera pusaka.
Dan menurunkan bendera pusaka. Mereka hanya beraksi sekitar tidak ada 30 menit kurang lebih.
Kemudian nanti akan.
menjadi bagi mereka mungkin tiga nantinya itu.
Menjadi bagi para putra-putri terpilih ini yang datang dan dikumpulkan dari 34 provinsi dari seluruh Indonesia.
Dan selain itu Lady, tadi juga di gladi kotor ini telah diikuti oleh para peserta upacara yang juga terdiri dari empat mata seperti dari TNI.
Yang tadi sempat disebutkan dari tni.
Angkatan Darat, Angkatan Laut, Angkatan Udara, dan juga Kepolisian Republik Indonesia.
Ada juga latihan penurunan yang akan dilakukan oleh para Capaska ini.
Kurang lebih akan dilaksanakan siang nanti dan.
Mereka saat ini tengah beristirahat karena persiapan untuk mereka latihan penurunan sendiri baru akan dilaksanakan setelah mereka juga sholat berjamaah.
Maggie dan Lady.
Baik, terima kasih Hemas untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Istana Merdeka, Jakarta.